Aku akan menangkapmu.
Aku

Mumpuni. Dewata yang menuntun untuk.
Semua kanuragan.
Kakang. Aku pasti bisa.
barang perhiasan kami habis dimaling sama babi ngepet itu
Kalau perbuatan ini harus dihukum.
Kalaupun itu babi ngepet.
Kenapa bukan majikannya yang dihukum?
Babinya yang dihukum.
Kalau bicara itu.
Makanannya ditelan dulu atuh.
Kamu sendiri juga itu samutut katingali.
Kamu mah rakus, segala dimakan.
Kamu juga dimakan. Sama kamu juga itu.
Mencari majikan babi ngepet tersebut.
Aku akan bicara dengan binatang itu.
Mudah-mudahan binatang itu akan memberitahuku.
Gawat, udah siang.
Aku harus jagain sentir.
Sendirinya juga mati.
Emak dalam bahaya.
Waktu air bergolak.
Emak udah ketangkep sama warga.
Kita bunuh babi ini.
Ingat pesan Pak Kuwu.
Babi ini berusaha kabur dan menyerang kita.
Kita bunuh saja.
Sekarang aku yang menghadapi babi ini.
Raden teh keur kasep pinter.
Dia ngerti bahasa binatang.
Aman juga ngerti.
Tolong lepaskan saya, Raden.
Saya tidak mau mati di tangan penduduk ini.
Nyai babi jadi-jadian.
Siapa yang menyuruh Nyai melakukan hal ini?
Suara babi ngepet.
Nyai memberitahu.
Siapa yang menyuruh Nyai melakukan hal ini?
Dia anak saya sendiri, Raden.
Dia yang memaksa saya, memukuli saya, dan mengancam mau membunuh saya kalau saya menolak menjadi babi ngepet.
Anak Nyai yang menyuruh Nyai.
Jadi anaknya yang memaksa dia untuk jadi babi ngepet.
Benar-benar anak durhaka.
Nyai, siapa nama anak Nyai?
Saya tidak bisa mengatakannya, Raden.
Saya takut anak saya akan diburu dan dibunuh sama warga kampung ini.
Baiklah, aku akan merubah wujudmu menjadi manusia lagi, Nyai.
Jangan, Raden. Jangan lakukan.
Kalau aku kembali ke wujud sekarang, penduduk akan mengenaliku.
Dan mereka akan mengetahui siapa anakku.
Mereka pasti akan menangkap dan mencelakai anakku.
Meskipun aku tahu anakku sudah durhaka.
Tapi bagaimanapun dia darah dagingku, Raden. Aku yang mengandung dan melahirkannya.
Sejahat apa pun dia, aku tidak ingin dia mendapat celaka.
Nyai, Nyai benar-benar mulia.
Nyai mempunyai hati yang sangat mulia.
Walaupun anak Nyai sudah durhaka kepada Nyai, Nyai tetap mengkhawatirkan keselamatannya.
Paman, apa paman tega untuk membunuhnya?
Lain kali kita jangan terbawa hawa nafsu.
Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Mu'minun ayat 71.
Yang artinya kebenaran itu menuruti hawa nafsu.
Maka binasalah, pasti binasalah.
Langit dan bumi beserta isinya.
Sekarang lebih baik kita tinggalkan saja dulu dia di kandang ini.
Insya Allah dia akan mengaku kalau hatinya sudah luluh.
Tapi bagaimana kalau binatang ini mencoba keluar lagi?
Tenaganya sangat kuat, Raden.
Kandang itu saja tidak kuat untuk menahannya.
Baiklah, aku akan memberikan tenaga dalamku untuk menguatkan kandang ini, Paman.
Sekarang, insya Allah dia tidak akan kabur lagi.
Kita pergi dari sini.
Aku harus cari tahu kabar.
Kalau benar emak tertangkap, pasti para warga sedang ramai membicarakannya.
Bu, kampung kita sekarang udah aman.
Babi ngepet sudah ketangkep.
Katanya babi ngepetnya disuruh sama anaknya.
Kira-kira anaknya siapa ya, Pak?
Tenang aja, Bu.
Sudah ada Raden Kian Santang.
Pasti dipaksa mengaku sama si Raden.
Waduh, bisa gawat nih urusannya.
Aku harus cari emak buru-buru sebelum emak ngaku.
Orang itu cukup hebat.
Dia memiliki ilmu yang cukup mumpuni.